Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Pertama-tama saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih atas kerja keras PPATK.
Kementerian dan lembaga, atas kerja kerasnya sehingga Indonesia telah menjadi anggota penuh.
Kadang saya juga melihat itu malu.
Karena di keanggotaan G20 yang belum masuk tinggal kita saja.
Yang lain sudah diterima sebagai anggota penuh FATF.
Ini memang kita harus tepuk tangan.
Untuk kerja keras PPATK dan kementerian lembaga.
Karena ini bukan hal yang mudah untuk bisa diterima.
Karena ini merupakan pengakuan dunia internasional atas efektivitas regulasi kita.
Implementasi di lapangan terhadap anti pencucian uang.
Dan juga pendanaan terorisme di negara kita Indonesia.
Saya berharap keanggotaan penuh ini menjadi momentum yang baik.
Untuk terus menguatkan komitmen pencegahan dan pemberantasan TPPU.
Sehingga kredibilitas ekonomi kita.
Kemudian juga persepsi mengenai sistem keuangan kita juga semakin baik.
Dan akhirnya ini akan mendorong berbondong-bondongnya investasi.
Untuk masuk ke negara kita Indonesia.
Penilaian dunia internasional itu penting.
Kita harus dua atau tiga langkah lebih maju dari para pelaku.
Dalam membangun kerjasama internasional.
Dalam memperkuat regulasi dan transparansi.
Dalam menegakkan hukum yang tanpa pandang bulu.
Serta pemanfaatan teknologi ini yang penting.
Pola baru berbasis teknologi dalam TPPU.
Kemudian aktivitas lokapasar.
Electronic money, AI yang digunakan untuk otomasi transaksi.
Karena teknologi sekarang ini cepat sekali berubah.
Bahkan data Crypto Crime Report menemukan ada indikasi pencucian uang.
Melalui aset kripto ini sebesar 8,6.

2022. Ini setara dengan 139 triliun rupiah secara global.
Bukan besar, tapi sangat besar sekali.
Ini artinya pelaku TPPU terus menerus mencari cara-cara baru.
Ini kita tidak boleh kalah.
Tidak boleh kalah melangkah.
Harus di depan mereka.
Kalau enggak ya kita akan ketinggalan terus.
Dan selain TPPU, kita juga harus waspada terhadap ancaman pendanaan terorisme.
Ini juga terus menerus harus kita monitor, harus kita cegah.
Dan saya berharap PPATK serta kementerian lembaga yang terkait dapat terus meningkatkan sinergi dan inovasinya.
Terakhir saya titip, upayakan maksimal penyelamatan dan pengembalian uang negara.
Sehingga perampasan aset menjadi penting untuk kita kawal bersama.
Kita tahu kita telah mendorong mengajukan undang-undang perampasan aset pada DPR.
Dan juga undang-undang pembatasan uang kartal ke DPR, dan bolanya ada di sana.
Karena kita harus mengembalikan apa yang menjadi milik negara.
Kita harus mengembalikan apa yang menjadi hak rakyat.
Pihak yang melakukan pelanggaran semuanya harus bertanggung jawab atas kerugian negara.
Yang diakibatkan. Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan. Sekali lagi selamat, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.